Maka berikut ini saya akan sampaikan hasil rapat koordinasi ya, sebagai berikut.
Yang pertama, peristiwa pembakaran tersebut akibat adanya penggunaan kalimat tauhid dalam bendera HTI sebagai ormas yang sudah dilarang keberadaannya.
Yang muncul dalam upacara Hari Santri di beberapa daerah. Di Tasikmalaya, ya, saya juga kemarin menjadi irup di sana, muncul di sana.
Oknum maupun benderanya. Juga di Garut.
Nah, untuk daerah lainnya, bendera dan oknum tersebut telah dapat diamankan dengan tertib, ya, tanpa ada insiden.
Tetapi di Garut, ya, cara mengamankannya dengan cara dibakar oleh oknum Banser. Ternyata menimbulkan problem, masalah ya.
Maka dalam hal ini PBNU telah meminta kepada GP Ansor untuk mengklarifikasi kejadian di Garut.
Menyesalkan cara tersebut yang ternyata telah menimbulkan kesalahpahaman.
Namun sesungguhnya sebagai ormas Islam tidak mungkin, mereka mengatakan, tidak mungkin sengaja membakar kalimat tauhid yang sama artinya dengan melakukan penghinaan terhadap diri mereka sendiri.
Namun, apa yang dilakukan, ya ini menurut mereka, semata-mata ingin membersihkan pemanfaatan kalimat tauhid yang dimanfaatkan oleh organisasi.
Terlarang HTI yang keberadaannya telah memang dilarang oleh pengadilan.
Walaupun demikian, ya, GP Ansor telah menyerahkan ketiga oknum Banser itu untuk diusut kepolisian melalui proses hukum yang adil.
Yang ketiga, MUI ya, yang tadi ya, telah bersama-sama dengan kita membahas masalah ini.
Telah melakukan juga pengkajian.
Secara mendalam dan berpendapat bahwa peristiwa tersebut memang patut disesalkan.
Namun jangan sampai menimbulkan perpecahan di antara umat Islam.
Yang juga dapat berlanjut membahayakan kepentingan nasional dan persaudaraan kita sebagai bangsa.
Nah, berikutnya yang keempat, dalam rangka memperjelas permasalahannya.
Maka klarifikasi dan pendalaman akan dilaksanakan oleh pihak Polri.
Dan Kejaksaan Republik Indonesia untuk menentukan penanganan selanjutnya sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Nah, dengan penjelasan ini saudara-saudara sekalian,
Maka saya mengharapkan kepada seluruh masyarakat agar tetap tenang.
Tidak terpengaruh oleh berita-berita yang tidak benar.

Karena sebenarnya telah mendapatkan.
Informasi yang jelas dan dapat dipertanggungjawabkan dari seluruh pihak yang terkait dalam masalah ini.
Yang kita sampaikan melalui rapat koordinasi di Kemenko Polhukam.
Maka yang terakhir, siapa pun dan pihak mana pun yang mencoba memanfaatkan situasi ini.
Peristiwa ini untuk hal yang negatif yang justru akan mengganggu ketenangan masyarakat.
Maka sebenarnya sama dengan mengkhianati.
Pengorbanan para pendahulu kita, utamanya para ulama dan santri.
Yang telah berkorban untuk NKRI.
Nah, ini penjelasan dari saya sebagai hasil koordinasi pada siang hari ini sampai sore ini.
Dan mudah-mudahan dengan penjelasan ini.
Masyarakat jelas permasalahannya dan tidak lagi terumbang-ambing.
Oleh berita-berita yang tidak jelas asal-usulnya. Ya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.